Iya, betul itu.
Ya, senyum-senyum.
Muter lagi ke situ.
Ya kayak gitu senyum, senyum. Iya, gitu tante senang. Cocok. Kak Boy, Kak.
Percayain aja sama aku ya.
Itu si Dado tuh yang anak jalanan.
Ayo kita kejar dia.
Untung aja mereka nggak pergokin kita ya.
Aduh, tapi sekarang gimana dong?
Kalau kita keluar lagi terus kita ketemu mereka lagi?
Oh, aku tahu.
Mendingan kita nih balik arah aja ke sana.
Kan mereka arahnya ke sana.
Sekalian di sana ada warung bakso yang enak.
Kan aku abis dikejar-kejar gini.
Kamu dari tadi mikirin makanan.
Yaudah yuk, daripada kamu sakit yuk.
Wah, saya ieu mah terlambat juga.
Ari si Neng mana? Eh, tipikal.
Lah nanya saya.
Saya baru mau nanya.
Si Neng ada di sini apa tidak.
Abah yang jemput Neng ke sekolah.
Eta, saya nyampe sekolah teh terlambat.
Sekolah nggak sepi.
Si Neng na euweuh.
Sugan teh si Neng pulang naik angkot.
Nah, bisa gitu, Bah.
Kan Abah jalan duluan dari tadi.
Pasti mengkol dulu ini mah.
Bertemu dengan ladies, wanita.
Ah, ini mah.
Jaka Sembung bawa golok.
Teu nyambung gelo.
Eh, Bah, terus nyambung itu.
Ding, ini mah si Abah cuma ngeles, Ding.
Kamu bener, Ding.
Si Abah pasti belok dulu sebelum jemput si Neng.
Sekarang korban cinta si Abah.
Beuki kolot beuki gelo.
Masih kamu teh. Oh, terus.
Kok belum datang juga ya?
Ya, Clara masuk.
Silahkan duduk. Apa kabar?
Tante manggil Clara ke sini kenapa ya?
Suruh kamu ke sini, tante mau ngasih kamu sedikit bekal.
Bekal buat apa ya, Tante?
Bekal buat ngambil hatinya si Boy dong.
Clara kan baru kenal sama si Boy ya kan?
Jadi pasti Clara kan belum tahu karakter Boy itu kayak apa.
Nah, Tante mau kasih kamu tips-tips.
Untuk mengambil hatinya si Boy.
Kalau kamu ketemu sama si Boy.
Kamu itu nggak boleh terlalu agresif.
Kamu harus kelihatannya anggun.
Kamu harus kelihatannya tenang.
Terus kalau ketawa.
Kamu gak perlu ketawa yang.
Jangan, jangan, jangan.
Kamu ketawa cukup senyum aja.
Ya, cukup senyum aja.
Terus kalau kamu jalan.
Kamu jalan harus kayak model.
Satu garis lurus gitu.
Jangan jalannya sembarangan gitu.
Kayak anak anak tomboy gitu, jangan ya.
Aduh, haus tadi.
Ih, jangan gak usah. Ya.
Banyak tamu nih ya kan.
Kamu harus jalannya lurus.
Kamu harus smile lagi. Kamu harus senyum.
Kamu harus ngelakuin ini terutama.
Di depan papanya Boy.
Oke? Depan papanya Boy.
Ayo, jangan malu.
Ayo, kamu tuh gak boleh malu.
Masa sama tante aja malu?
Gimana kalau nanti di pesta?
Ya kan? Oke.
Maju jalan kayak model satu garis.
Dagunya, dagunya naik. Ya.
Ya, kalau banyak tamu.
Cukup senyum aja, jangan terlalu lebar.
Jangan terlalu lebar.
Muter balik, muter balik, muter balik.
Iya, betul itu.
Muter lagi ke situ.
Ya kayak gitu senyum, senyum.
Diomelin.
Ya, ini aku lagi istirahat.
Bagus banget, Boy. Beneran deh ya.
Tadinya banyak banget tuh pelajaran.
Yang aku gak ngerti di sekolah.
Dan di sini tuh aku jadi ngerti.
Pokoknya aku dapat banyak banget nih hal-hal baru.
Ref, berarti mama tiri kamu itu.
Tuh udah benar-benar baik sama kamu.
Dan dia juga gak.
Mau kalau nilai UN kamu jelek.
Jadi kamu harus benar-benar baik juga ya.
Aku lagi main sama adik mantan aku.
Ya, Ref, sebenarnya sih.
Aku kasihan sama dia.
Karena dia selalu ingat sama aku.
Pengen main sama aku.
Ini terakhir kalinya aku bisa main sama dia.
Dan aku bakal jelasin sama dia baik-baik.
Kalau perlu sama mamanya juga.
Ya gitu sih lebih bagus sih.
Menurut aku, Boy.
Nih, Kak Boy, minumnya.
Makasih ya. Ya udah deh.
Aku mau masuk kelas dulu ya. Selamat main-main.
Nanti pulangnya mau dianterin nggak?
Nah gitu dong.
Berarti nanti kamu nungguin aku kan?
Pak Ridwan, apa
Apa kabar, Pak Be?
Saya minta maaf saya datang terlambat.
Oh, nggak apa-apa. Saya yang datang lebih awal.
Kenalkan, ini anak saya Doni.
Dia masih kuliah.
Sengaja saya ajak datang ke sini.
Biar dia belajar bisnis juga, Pak.
Ganteng juga nih anak.
Kayaknya Mas B pasti bakalan setuju.
Kalau Reva dijodohin sama Doni.
Saya juga perkenalkan ini Adriana, istri saya.

Dia kebetulan bantuin saya juga di kantor.

Saya berharap dia diajak kemari.
Supaya bisa belajar bisnis juga.
Kayak ban depanku kempes ya.
Kok gak enak?
Ya udah gak apa-apa.
Itu depan situ kayaknya ada tukang tambal ban.
Yaudah deh.
Pegang ya.
Berat nggak?